Ya, rapid test antigen disebut memiliki tingkat akurasi mirip dengan PCR test dalam mendeteksi virus corona.
Beberapa kalangan dokter menilai rapid test antigen akan lebih efektif daripada rapid test antibody yang selama ini banyak digunakan.
Bagaimana mekanisme kerja rapid test antigen hingga bisa menyamai akurasi PCR test?
Kita tersambung dengan Win Kushartoyo, Kepala Laboratorium Genetika Terapan dan Protein Desain LIPI.
Selamat sore Pak Win.
Selamat sore, Mas Aldi.
Pak Win dikatakan memiliki akurasi yang mendekati PCR test.
Bagaimana sebetulnya cara kerja rapid test antigen ini?
Jadi pada dasarnya rapid test antigen ini mendeteksi komponen virus, ya, jadi berupa protein virus yang memang diperoleh dari swab misalnya.
Dan prosesnya pada dasarnya mirip dengan tes kehamilan yang mendeteksi protein, jadi berbasis pada pengikatan antibodi.
Berbeda dengan rapid test antibody, yang dideteksi adalah antibody.
Yang kemudian terbentuk setelah seseorang terinfeksi oleh virusnya.
Berarti antigen ini mengikat protein tadi, kalau antibodi hanya kemudian mengikat sampel-sampel antibodi yang ada.
Tapi yang benar-benar membedakan rapid test antigen dengan rapid test biasa sebetulnya apa nih, dok?
Cara kerjanya tadi.
Jadi targetnya, target yang dideteksi.
Kalau untuk rapid test antigen, ya, target yang dideteksi adalah protein virus.
Sedangkan rapid test antibody yang dideteksi adalah antibody yang terbentuk dalam tubuh setelah infeksi virus.
Kemudian seberapa akurat nantinya persentase?
Tadi dikatakan akurasinya bisa mendekati PCR test, apakah betul?
Sebetulnya untuk akurasi ini tergantung dari pengembangnya ya.
Sama halnya dengan rapid test antibody, ada beberapa yang akurasinya tergolong rendah.
Ya, di bawah 50%.
Jadi kalau misalnya pengembangnya memang mampu membuat sensitivitasnya ini kemudian mendekati.
Maka rapid test antigen ini merupakan alternatif ya, untuk mendeteksi orang yang sedang terinfeksi oleh virus.
Jadi ini bisa jadi inovasi yang juga sangat dibutuhkan pada saat ini ya.
Dan kalau kita berbicara soal biaya, biaya yang besar untuk PCR test dibandingkan dengan rapid test.
Berapa kemudian perkiraan harga yang harus dibayarkan untuk mengambil rapid test antigen ini?
Yang jelas rapid test antigen ini karena tingkat kerumitan ya dalam proses pengembangannya dan juga lama pengembangannya.
Kemungkinan harganya akan lebih mahal daripada rapid test antibody.
Namun diperkirakan masih di bawah harga RT-PCR.
Dan yang penting sebetulnya adalah kecepatan.
Karena dengan menggunakan rapid test antigen, kita katakanlah bisa segera memperoleh hasilnya dalam waktu 20 menit.
Dengan kalau dengan RT-PCR kita misalnya harus menunggu 1 sampai 2 hari untuk menunggu hasilnya.
Dan efektivitasnya rasanya lebih akurat ya jika.
Dibandingkan dengan rapid test biasa.
Tapi untuk rapid test antigen ini sendiri di dalam negeri sebetulnya perkembangannya produksinya sudah sejauh mana, Pak Win?
Yang saya tahu ada sebuah tim dari Universitas Padjadjaran yang mengembangkan rapid test antigen ini.
Namun bagaimanapun masih diperlukan tahap validasi ya dengan membandingkan sensitivitas dari RT-PCR itu sendiri.
Tahap validasinya tersebut kira-kira kenapa?
Sampai sekarang masih belum diproduksi secara besar-besaran atau massal begitu menggantikan rapid test antibody biasa yang sebetulnya tingkat akurasinya di bawah dari rapid test antigen ini?
Meskipun bahannya berbeda dengan RT-PCR, bagaimanapun bahan-bahan ini kemungkinan juga masih harus kita impor.
Karena untuk pembuatannya minimal diperlukan dua antibodi yang spesifik mengikat target protein tadi.
Dan itu.
Kemungkinan besar proses produksinya juga membutuhkan waktu yang lama juga.
Kemudian tahapan agar rapid test antigen ini sebetulnya bisa didistribusikan di pasaran, apa yang harus dilakukan oleh pihak dari pengembang misalnya?
Ya otomatis harus langsung memperbanyak produksinya dan segera memvalidasi hasil pengembangannya gitu.
Karena bagaimanapun masyarakat yang menggunakannya juga perlu tahu sejauh mana sensitivitas dari rapid test antigen.
Sebetulnya kalangan ilmuwan sendiri begitu mengendorse atau tidak penggunaan rapid test antigen ini untuk digunakan secara besar-besaran atau masif di Indonesia?
Ya, saya kira rapid test antigen ini terutama akan sangat bermanfaat ketika misalnya ada klaster baru.
Dan kita ingin segera mendeteksi terutama orang yang memiliki potensi tinggi untuk menyebarkan virusnya.
Jadi kita tidak ingin bahwa orang tersebut kemudian menulari orang lain.
Atau ketika kita misalnya ingin segera menangani pasien yang katakanlah sudah menunjukkan gejala COVID-19.
Ya, Pak Win, kalau kita bicara soal rapid test, alat rapid test sekarang juga banyak yang dijual bebas di pasaran atau di apotek begitu.
Sehingga kita bisa melakukan rapid test itu secara mandiri begitu.
Rapid test antigen ini apakah juga akan kemudian bisa tersedia juga dan bisa secara mudah masyarakat mengakses untuk membeli?
Sebetulnya bisa, hanya saja perlu dijamin bahwa yang beredar di pasar itu juga memiliki sensitivitas yang memadai.
Karena kita tidak ingin juga ada hasil negatif palsu lah.
Keotentikan rapid test antigen ini sebetulnya sudah dijamin belum oleh BPOM ataupun sudah di.
Endorse oleh Ikatan Dokter Indonesia sehingga bisa digunakan oleh masyarakat?
Sejauh ini bagaimanapun gold standard ya untuk deteksi COVID-19 ini masih tetap RT-PCR.
Ini kemudian tergantung dari sensitivitas ya rapid test antigen ini.
Dan dalam hal ini pihak Kementerian Kesehatan lah yang sebetulnya paling berperan.
Karena mereka yang bertanggung jawab untuk.
Mengendorse rapid test mana yang sebaiknya digunakan.
Baik oleh para dokter atau mungkin masyarakat yang ingin menggunakan secara mandiri.
Oke, kembali lagi nantinya rapid test antigen yang dikeluarkan harus benar-benar bisa diukur terlebih dahulu tingkat sensitivitasnya dan akurasinya ya.
Baik, terima kasih Pak Win Kusartoyo, Kepala Lab Rekayasa Genetika Terapan dan Protein Desain LIPI sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak Awin.